Partai Persatuan Pembangunan kubu Romahurmuziy secara resmi masih tetap mendukung Ridwan Kamil sebagai calon gubernur Jawa Barat 2018 mendatang.
Sehingga ia meminta Partai Nasdem dan juga PKB tetap solid mendukung Ridwan Kamil.
Setelah Partai Golkar secara resmi mencabut dukungannya untuk Ridwan Kamil maju sebagai calon gubernur Jawa Barat.
P3 kubu Romahur Muzi meminta seluruh partai koalisi yang masih mendukung Ridwan Kamil untuk tetap solid.
Menurut Ketua Umum P3 hasil Muktamar Jakarta, dukungan diberikan dengan kontrak politik masing-masing partai yang berbeda.
Sehingga P3 dalam waktu dekat akan segera mendeklarasikan Ridwan Kamil untuk Jabar.
1. Jadi begini, sejak awal kami bertiga, PKB, Nasdem, dan P3 sebenarnya bersepakat untuk membagi peran. Pertama tentu Kang Emil sendiri sebenarnya dari awal dideklarasikan oleh Nasdem. Yang kedua, posisi wakil sesuai dengan perolehan kursi yang ada di dalam koalisi ketiga partai ini diduduki oleh Partai Persatuan Pembangunan. Dan PKB tentu memiliki deal politik tersendiri yang nantinya akan dijalankan setelah yang bersangkutan menang. Dan untuk membahas bagaimana peluang
Di Pilkada Jawa Barat nanti kami sudah.
Terhubung dengan produser lapangan CNN.
Indonesia ada Raff Raff Kaffi yang sedang berada di UI Depok saat ini, tempat di mana nantinya masing-masing cagup ini akan hadir untuk melakukan diskusi terbuka alumni UI.
Kita tanyakan langsung ke Raff Raff saat ini.
Raff Raff, kalau kita bicara peluang di Pilkada Jawa Barat begitu setelah Golkar mencabut dukungan terhadap Ridwan Kamil.
Bagaimana sebenarnya peluang RK ini untuk bisa maju sebagai jabatan?
Reinhard, betul sekali bahwa Partai Golkar
Sebelumnya mencabut dukungan kepada Ridwan Kamil ini menandakan bahwa untuk kans bagi Deddy Mulyadi ini juga terbuka cukup besar.
Namun tentu saja Deddy Mulyadi yang saat ini juga masih menjabat sebagai Bupati Purwakarta ini masih mengatakan bahwa belum ada keinginan begitu untuk secara frontal mengatakan.
Ingin menyatakan langsung untuk menyatakan bahwa Partai Golkar akan mendukung dirinya.
Mengatakan bahwa Partai Golkar saat ini fokus bagaimana untuk memenangkan Partai Golkar di wilayah Jawa Barat.
Sementara itu Deddy Mulyadi sendiri pun juga mengapresiasi dukungan kepada PDI Perjuangan.
Di mana dirinya saat ini juga didukung.
Namun dukungan ini belum secara final begitu, namun masih tetap terus berkomunikasi tidak hanya pada Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Namun juga dengan partai-partai pendukung lainnya seperti misalnya PKB.
Dan juga Nasdem dan juga Demokrat.
Dan peluang Ridwan Kamil ini dari beberapa sumber yang kami dapatkan bahwa sebenarnya tidak terlalu signifikan besar begitu jikalau nantinya Deddy Mulyadi ini juga akhirnya akan didukung oleh Partai Golongan Karya.
Reinhardt. Ya, Raff Raff, selain bicara Ridwan Kamil, Dedi Mulyadi, tentu ada nama lain, incumbent juga, Deddy Mizwar.
Nah, bagaimana peluang dari Deddy Mizwar kali ini? Partai-partainya tampaknya belum cukup solid untuk mendukung Deddy Mizwar, Raff Raff.
Betul sekali Reinhardt, ada tiga tokoh yaitu Ridwan Kamil, kemudian juga Deddy Mulyadi dan juga Deddy Mizwar.
Tiga tokoh ini memang menjadi tokoh sentral yang dijagokan masing-masing oleh partai pendukungnya.
Namun belum ada sampai saat ini kami mendapatkan informasi bahwa mendapatkan informasi yang pasti partai-partai mana saja yang nantinya akan memberikan peluang begitu.
Dan juga dukungan kepada tiga tokoh ini. Apalagi saat ini sebagai seorang petahana biasanya masih mendapatkan kans untuk bisa kembali berpeluang sebagai pemenang begitu di Pilgub Jawa Barat.
Kita ketahui bersama bahwa Pulau Jawa tentunya ada di beberapa provinsi, misalnya seperti Jawa Barat, ini Partai Golkar dan juga Partai PDI Perjuangan ini adalah dua partai besar.
Yang pasti menjadi rebutan dari tiga calon atau tiga kandidat.
Untuk maju dalam Pilgub Jawa Barat ini. Mereka tentunya masih akan tetap terus menunggu begitu bagaimana kesiapan dan juga masih memilih pasangan atau calon wakil gubernur yang tepat untuk mendampingi mereka.
Apakah nantinya akan berkoalisi ataukah juga nantinya mereka akan mengusung mereka.
Mengingat bahwa di Provinsi Jawa Barat sendiri Partai Golkar ini masih memiliki 17 kursi dan ini dirasakan masih belum.
Tidak berat begitu, tapi tetap peluang koalisi masih tetap terus dibuka. Reinhardt. Baik.